Ngapain kamu pagi-pagi datang ke sini?
Loh, Mama lupa.
Kan keluarganya Afif.
Taunya aku lagi nenangin diri di sini.
Udah nyinggung perasaannya Kak Nur.
Kamu tuh juga tadi sebenarnya udah kelewatan.
Kamu harus ingat.
Sudah mengorbankan dirinya untuk kamu.
Dan juga Syifa.
Kamu harus ingat itu ya.
Aku emang salah.
Gak sepantasnya tadi aku bicara gitu sama Kak Nur.
Sebentar ya.
Kak Nur, aku minta maaf ya.
Aku bener-bener gak bermaksud.
Untuk nyinggung perasaannya Kak Nur.
Jadi sekarang kamu sudah sadar.
Kalau omongan kamu tadi itu.
Benar-benar kelewatan, Bella.
Kamu mencoba menjauhkan aku.
Kak, ini cuma salah paham.
Aku gak ada maksud.
Untuk pisahin Kak Nur sama Syifa.
Kakak tenang aja.
Syifa udah boleh pulang sama dokter.
Jadi Kak Nur bisa main lagi.
Bisa ketemu sama Syifa.
Yang benar, Bel.
Iya, Kak Nur.
Dokter bilang keadaan Syifa baik-baik aja sekarang.
Ya udah Kak Nur.
Sampai ketemu besok ya.
Mas Syifa besok sudah boleh pulang, Mas.
Terima kasih.
Cynthia, itu temen aku datang.
Oke, aku bukain ya.
Kalau Kak Raina tahu aku di sini.
Sebenarnya siapa tamu yang ada di luar itu?
Itu temen aku Radit sama pacarnya.
Yang umurnya emang jauh di bawah dia.
Gimana? Kamu udah suruh mereka masuk?
Gavin, kamu tahu gak sih siapa wanita itu?
Kacau semuanya. Ah.
Kok bisa sih?
Terus harus gimana dong sekarang, Gavin? Aduh.
Cynthia, Cynthia, kamu sekarang ngumpet di kamar aku ya.
Nanti biar aku yang urus. Ya.
Akhirnya datang juga, bro.
Yaudah, makanannya belum jadi sih.
Kalau udah di sini pasti aman.
Kak Reina nggak akan masuk kamar Davin.
Kalian tunggu dulu di situ ya.
Tapi kenapa sih?
Dari sekian banyak wanita, kenapa Kak Raine jadi pacarnya Radit?
Kalian tunggu dulu di situ ya.
Gue pengen nyiapin makanan dulu di belakang.
Gak usah buru-buru lah.
Kita juga baru datang kan?
Ya kan gue biar bisa kasih waktu untuk kalian berduaan, ya.
Rusak lagi.
Karina mau ke sini.
Ntar aku bilangin sama Gavin.
Ya.
Aku nitip ini.
kapak banget sih
Susah banget dibuka pintunya.
Ya Tuhan, mati aku.
Kok biarin Raina masuk ke kamar?
Makanannya udah siap.
tapi kita makan di belakang ya
Wah, cepet juga.
Ke kamar mandi. Cuman gue suruh ke kamar mandi di kamar lo aja.
Karena katanya di sana rusak.
Ini aku mau ke kamar mandi.
Tapi kok susah banget ya dibukanya ya?
Iya, ini pintunya emang lagi rusak.
Kadang suka ngunci sendiri.
Ya, aku belum sempat.
Untuk manggil orang untuk benerin ini.
Kamu pakai aja toilet di depan.
Loh, bukannya yang di luar juga rusak ya?
Iya, yang rusak.
Yang lainnya bisa kok. Oh.
Tapi kok banyak rusaknya ya?
Ya udah oke.
Hampir aja aku ketahuan.
Loh, Mama lupa.
Kan keluarganya Afif.
Taunya aku lagi nenangin diri di sini.
Oh, oh iya.
Hmm,
Aku lapar banget.
Aku makan dulu ya.
Gak usah pakai sarapan-sarapan.
Sekarang juga kamu balik ke rumah Afif.
Kamu harusnya ada di sisi suami kamu.
Karena saat ini sekarang.
Dia pasti sedang merasa bersalah.
Karena udah nuduh kamu pura-pura hamil.
So, manfaatkan kondisi ini.
Banyak hal penting yang harus kamu lakukan.
Agar semua rencana kita berjalan dengan aman.
Iya, Ma, aku pergi sekarang.
Ada apa lagi sih, Ma?
Ada baiknya kamu segera bertindak ya.
Kamu harus buat seolah-olah kamu keguguran.
Supaya kita bisa segera mengakhiri drama yang menyebalkan ini.
Dan sebelum mereka semua sadar perut kamu itu nggak besar-besar.
Ma, terus kalau aku udah keguguran, kita gimana?
Pasti Afif bakal ninggalin aku lah kalau aku udah gak hamil lagi.
Udah, kamu ikutin aja perintah mama.
Selanjutnya kamu tunggu instruksi dari mama.
Karena Mama gak akan membiarkan Afif dan harta keluarnya lepas.
Begitu aja, paham?
Mama serahin aja drama keguguran itu sama aku dan tunggu kabar baiknya, oke?
Ma, Pa, Papi berangkat ya.
Maaf ya sayang, hari ini aku nggak bantuin kamu untuk nyiapin keperluan ke kantor.
Gak usah, aku juga gak ke kantor kok.
Kamu ke rumah sakit.
Ya udah kalau gitu aku ikut ya sayang ya.
Aku juga kan senang kalau Syifa itu udah sembuh dari sakitnya.
Gak usah, gak usah, gak usah. Aku bisa jalan sendiri kok, ya.
Viv, harusnya kamu tuh bersyukur.
Cynthia nih baik loh mau menerima anaknya Bella.
Jarang loh begitu perempuan mau.
Afif, Papa rasa sekarang udah saatnya kamu harus berubah.
Dan menerima Cynthia.
Kenapa Papa sekarang jadi belain Cynthia juga sih?
Apa Papa udah mulai kemakan sama aktingnya dia?
Ya udah, kamu boleh ikut.
Ya udah, aku pamit ya Tante, Om.
Mah, Pa, jalan dulu.
Kak, kakak, kayaknya Allah gak kabulin doa Kenzo deh.